Udah deh ya, kamu nikmatin aja ya. Ya. Maudy terserah lo mau ngomong apa. Kuping gue udah.
Pengeng dengerin suara lo yang gak enak di kuping, tau gak? Bodo amat.
Dan dia beda dengan cewek-cewek lainnya. Dan dia pasti
Papa nggak usah ngurusin masalah ini ya. Ini urusan anak muda. Yang tua tuh urusin apa kek?
Yang lain. Itu Bu Fatima tuh. Assalamualaikum. Alah, bujang lapuk.
Ada apa sih, Pak?
Diperintahkan oleh Pak Bos.
Saya ulangin, kita jangan puas sama
Apa yang udah kita dapat, kita masih harus terus fight, fight terus, all out, keluarin semua yang kita punya.
Oke, terima kasih semuanya.
Tasya kenapa udah cemberut gitu? Ada apa sih?
Kenapa sih aku nggak boleh keluar hotel?
Kenapa kamu terus ngekang aku? Emang aku anak kecil apa?
Tasya, aku ngelakuin ini semua itu buat kebaikan kamu.
Aku nggak mau sampai ada apa-apa sama kamu.
Kamu ngerti kan?
Kamu mau ke mana sih emangnya?
Mau pergi ke mana?
Aku mau pergi sama Randi.
Mau ke tempat penampungan anak-anak, kita mau ngajarin mereka nyanyi.
Itu sama sekali bukan masalah buat aku.
Masalah kecil kok, kita bisa selesaiin.
Begini, kalau emang kamu mau ngajarin mereka nyanyi, anak-anak itu kita suruh ke sini.
Randi pun kita suruh ke sini.
Jadi kamu nggak perlu jauh-jauh.
Jalan ke penampungan.
Kamu bisa ngajarin mereka nyanyi di hotel ini?
Kamu aman, aku pun juga tenang.
Tasya, cemburu dong.
Masa aku dicuekin?
Tasya lagi sebel banget sama Tristan, Tiara.
Masa kita nggak boleh ke
Mana-mana mesti di sini aja terus.
Emangnya kita binatang peliharaan dia apa?
Gimana caranya bikin keselnya?
Ambil es krim ya. Aku tunggu di sini.
Eh, Tiara mau ke mana?
namanya gimana ini sih
ini baru bret xen
Tugas kami mau.

Dengan senang.
Hati Mami.
Yuk.
Capcus.
Eh, si cantik kenapa ngambek begini mukanya? Ada apa sih? Om itu

Es krim, dia malah cuek. Kata Tasya kan lagi kesel, Kak. Kata Ibu Tiara, kalau orang lagi kesel, makan es krim, dia jadi senang. Tasya itu suka es krim.
Coklat blueberry. Coklat blueberry. Kalau gitu biar
Kak Tristan yang bikin ini. Kamu ikut ya, kamu temenin aku, ayo.
Guys, ternyata dari tadi Tasya di sini duduk sendirian, lagi cemberut sendirian.
Dia kayak burung di dalam sangkar emas. Nggak bisa ke mana-mana dan nggak bisa ngapa-ngapain.
Kasian banget ya.

Tapi gak ada gunanya juga. Lagian yang mereka omongin.
Itu benar. Kenapa sih nasib gue kayak gini?
Gatel banget pengen nyautin mereka.
udah deh ya udah pernah bilang ke kamu kamu harus hati hati apa yang kamu mau karena itu bisa aja

Karena itu bisa aja terjadi. Contohnya sekarang, Tasya. Sekarang kamu lagi cemberut.
Di sini sendirian kan? Udah deh ya, kamu nikmatin aja ya. Ya. Maudy terserah lo mau ngomong apa. Kuping gue udah
Pengeng dengerin suara lo yang gak enak di kuping, tau gak? Bodo amat. Tasya, lo gak bisa pergi.
Segampang itu. Kayaknya Modi dan teman-temannya mau ceburin Tasya nih ke kolam renang. Nggak.
Woi, kenapa lo pada nyemplung-nyemplung?
Oh, gue tahu, gue tahu.
Kak. Kak Krisna sendiri loh yang buat es krimnya buat Kak Tasya.
Kamu buatin es krim ini buat aku sama Tiara. Iya, tapi kalau kamu ngambil es krimnya, lama-lama
Tangan aku bisa berotot. Aku sengaja bikin ini buat kamu. Katanya kamu suka es krim kan? Dan
Aku dengar-dengar menurut informasi kamu suka blueberry ice cream. Makanya aku bikinin buat kamu.
Sekalian permintaan maaf aku, karena aku udah overprotective sama kamu. Aku ngelakuin ini semua buat kebaikan.
Halo semuanya. Udah pada siap belajar musik lagi? Hah? Ya udah, ayo kita masuk semuanya. Ayo, ayo, masuk, masuk.
Masuk. Ya, halo Pak. Fit, gimana Fit? Randy baru aja masuk ke penampungan.

Dan menurut data yang saya udah kumpulin, setelah mendengar pembicaraan Randy dengan ayahnya.
Ternyata benar. Kalau Randy itu mendekati Tasya dengan tujuan tertentu. Dan benar dugaan Bapak. Kalau
Randy itu punya niat jahat ke Tasya.
Datang ke hotel ini. Jangan lupa bawa semua anak-anak yang ada di penampungan. Ya. Bawa mereka semua ke
Nggak percaya sama kamu, Fit. Begini, yang penting buat saya sekarang itu keselamatan Tasya. Saya nggak
Sampai ada apa-apa sama Tasya. Tasya mau ngajarin anak-anak nyanyi sama Randi. Makanya kita bawa anak-anak.
Itu Sama Randi ke hotel ini supaya Tasya nggak keluar dari hotel. Kan kalau Tasya di sini kita bisa ngawasin Tasya. Saya takut sampai.
Jadi sesuatu sama Tasya. Ya udahlah, Fit, kita nggak usah ngomong panjang lebar, Fit. Yang penting kamu jalanin aja perintah saya.

seperti kamu jalanin aja perintah saya